Perdana Menteri Anthony Albanese.
Dan tentu saja harus menciptakan.
Membela Palestina melalui berbagai cara.
Tepatnya sih nggak akan kelar itu game.
Kalau tahun lalu kan sekitar 51 sampai 51 sekian.
Untuk pensiunan saya di Yunani itu sudah ada rezimnya.
Yang kedua, walaupun mereka meminjam dari perusahaan pembiayaan atau pinjaman online,
Baik, kalau mengomentari soal tadi laporan rekan kami di Istana Negara.
Kebanyakan kan yang tidak ada simptom.
Yang kedua adalah harus diikuti juga dengan testing, tracing, dan treatment yang baik.
Kemudian di tahun 1832, masjid ini direnovasi pada masa pemerintahan Raja Abdurrahman.
Lewat usahanya ini, Hartanto berhasil menembus pasar nasional dengan penjualan melalui loka pasar.
Dan timnya juga waktu itu sangat, apa ya, kita we play as a team gitu loh.
Dan terhadap kekurangan yang signifikan dalam hal hak dan perlindungan.